Ya, dan selanjutnya proyek revitalisasi Semanggi sudah memasuki tahap pemasangan tiang pancang dan jalur cepat dari Bundaran HI menuju Cawang ditutup sementara.
Sejak Senin 6 Juni kemarin, pemasangan tiang pancang flyover di kawasan Semanggi sudah dimulai.
Untuk mengoptimalkan proses itu, Polda Metro Jaya menutup jalur cepat dari arah Bundaran HI menuju Cawang.
Sementara jalur cepat Semanggi dari arah Cawang menuju Blok M tetap normal.
Pembangunan jalan layang di Semanggi ini untuk memudahkan arus lalu lintas dari Cawang dan Slipi yang mengarah ke Jalan Sudirman.
Nantinya kendaraan dari arah Cawang bisa langsung ke arah Bundaran HI tanpa berputar di Kolong Semanggi.
Dan begitu juga dengan kendaraan dari arah Slipi menuju Blok M tidak perlu memutar di bawah Semanggi, namun bisa langsung lewat jalan layang baru ini.
Melaporkan mengenai perkembangan terbaru seputar penutupan jalur cepat di kawasan Semanggi ini. Ya, selamat pagi Rama, bagaimana jalur mana yang akan ditutup dan berapa lama jalur ini akan ditutup, Rama? Ya, selamat pagi Lady dan Alfian. Hari ini adalah hari kedua penutupan jalur cepat di depan Universitas Katolik Atma Jaya.
Dan ini adalah satu dari 4 titik yang rencananya akan ditutup dalam waktu sekitar 4 hingga 6 minggu ke depan.
Yang pertama adalah seperti yang kita sebut sebelumnya adalah titik jalur cepat masuk ke Semanggi melalui Universitas Katolik Atmajaya.
Lalu minggu depan rencananya jalur cepat di depan Hotel Sultan.
Minggu depannya lagi rencananya nanti di depan Gedung Mulia.
Lalu terakhir nanti adalah titik.
Titik masuk jalur cepat ke Simpang Susun Semanggi yang berada di depan Polda Metro Jaya.
Diperkirakan ini akan pembangunan tiang pancang dan penutupan ini akan memakan waktu sekitar 4 hingga 6 minggu.
Dan mereka menggunakan precast concrete.
Semoga saja nanti tidak begitu lama jalur-jalur ini ditutup karena ini merupakan jalur yang sangat sibuk dan sangat padat dilalui oleh banyak kendaraan.
Apalagi jelang sore hari ketika seluruh warga dari daerah penyangga ingin pulang ke rumah-rumahnya di daerah Bogor dan juga Bekasi. Lady.